Regin, nenek berusia 63 tahun, menderita luka parah akibat diterkam anjing peliharaannya pada Sabtu lalu.
Akibat serangan tersebut, korban terluka di kedua tangan dan bagian kepala.
Total 8 luka diderita korban di sekujur tubuhnya.
Korban selamat dari maut setelah dilarikan ke puskesmas untuk diberi pertolongan medis dan disuntik vaksin anti rabies.
Kejadian berawal saat anjing peliharaan Regi mengejar seekor kucing.
Korban kemudian menutup pintu agar anjingnya tidak keluar dari rumah.
Namun, anjing yang dipelihara sejak kecil itu justru menerkam korban.
Masih selamat. Saya kira sudah nggak bisa apa-apa, saya merasakan minta pertolongan, nggak ada orang.
Regin kemudian meminta tolong kepada aparat Polresta Palangkaraya dan sukarelawan Emergency Response Palangkaraya.
Untuk menangkap anjing tersebut agar tidak ada korban susulan.
Pencarian dilakukan di sekitar kompleks rumah korban hingga radius 200 meter.
Hingga Minggu sore, anjing belum ditemukan.
Hal itu membuat warga sekitar resah.
Ya iyalah resah tuh. Gitu ya. Kita aja rasa kayak apalah, pintu aja kita tutup terus.
Dihentikan nggak pencarian?
Tetap dipantau, tetap dihentikan untuk sore ini, tapi tetap dipantau.
Upaya perburuan anjing yang tergolong ganas ini direncanakan kembali dilanjutkan Senin pagi.
Samsudinor, Palangkaraya, Kalimantan Tengah.